Keluar dari koalisi perubahan. Apa terkait Tanggapannya bagaimana?
Apalagi yang saya harus katakan.
Kalian lihat kira-kira model saya ini kira-kira ada bakat sebagai pengkhianat atau tidak, kan itu aja.
Tapi saya hormati itu.